Lebih hemat dan ramah lingkungan.
Itulah yang terjadi pada salah satu sekolah di kawasan Jakarta Selatan.
Ketika mereka mulai menggunakan energi dari cahaya matahari.
Sebagai tenaga listrik sejak 2019 lalu.
Sebanyak 26 panel surya dengan daya 10.000 watt ini.
Diperuntukkan untuk memasok listrik yang ada di salah satu gedung di sekolah tersebut.
Selain itu, penggunaan energi terbarukan di sekolah ini.
Juga diperuntukkan sebagai sarana pembelajaran bagi para siswa.
Ini sangat menghemat karena pengeluaran dari KWH-nya akan menurun.
Karena di backup oleh PLTS.
Itu berkisar antara 2 sampai 3 juta per bulannya.
Tergantung memang gedung ini adalah gedung untuk siang hari saja.
Sehingga ini sangat membantu sekali.
Bagaimana membuat anak-anak menjadi peduli dengan energi terbarukan.
Yang kedua, ini menjadi sarana pembelajaran.
Yang ketiga, bagaimana
Menghemat listrik terjadi pada operasional sekolah pastinya begitu.
Sehingga dana yang diharapkan oleh para inisiator ini.
Dana hasil dari penghematan itu akan digunakan untuk kegiatan-kegiatan sosial.
Atau kegiatan yang pembinaan.
Energi terbarukan memang masih belum banyak digunakan oleh orang Indonesia.
Energi terbarukan sendiri ialah sumber energi yang berasal dari alam.
Dan dapat diperbarui terus-menerus tanpa batas.
Potensi alam dapat dimanfaatkan untuk dijadikan energi terbarukan.
Di antaranya tenaga air, panas bumi, biomasa, cahaya matahari, dan tenaga angin.
Penggunaan energi terbarukan ini juga turut membantu menurunkan emisi.
Kelebihannya tentu ya itu tadi kita lebih berkelanjutan.
Tidak menciptakan emisi, yang mana emisi itu tadi menciptakan akan.
Mengakibatkan perubahan iklim atau pemanasan global.
Yang banyak konsekuensi negatifnya buat kehidupan manusia di bumi dan juga makhluk yang lain.
Kemudian kedua itu tadi bisa diarahkan untuk memberdayakan masyarakat lokal. Jadi
Namun, berdasarkan data dari Direktorat Jenderal Energi Terbarukan dan Konservasi Energi,
Hingga akhir tahun 2022 kemarin, pencapaian bauran transisi energi terbarukan di Indonesia.
Baru mencapai 12%.
Minimnya angka tersebut dikarenakan akses yang cukup sulit dilakukan di Indonesia.
Jadi ini ketidaksetaraan akses energi ini masih menjadi kendala di Indonesia.
Selain tadi negara kepulauan, dan ketiga ya kita juga ini kan.
Kita ini membutuhkan karena daerah-daerah kepulauan.
Membutuhkan energi terbarukan yang base load.
Artinya bisa di create atau diciptakan energinya setiap saat.
Jadi pagi, siang, sore, malam gitu ya.
Berbagai perusahaan yang berada di bawah naungan Kamar Dagang Indonesia.
Dan Asosiasi Pemasok Energi dan Batubara Indonesia.
Sudah siap melakukan diversifikasi ke energi terbarukan.
Namun, regulasi harga yang terus berubah-ubah menjadi tantangan tersendiri.
Bagi para pengusaha untuk melakukan transisi ke energi terbarukan.
Jadi sebenarnya perusahaan-perusahaan di Indonesia sudah mulai membuat roadmap lah.
Untuk diversifikasi ke energi terbarukan.
Terutama perusahaan-perusahaan yang bergerak di energi primer fossil fuel.
Jadi ada perubahan-perubahan regulasi ini yang menjadi ketidakpastian.
Dari sisi komersial untuk pengusaha-pengusaha yang mau terjun ke
Atau apa namanya beralih ke renewable.
Gitu. Karena kan memang investasi di energi terbarukan kan terbilang tidak murah ya.
Jadi sebenarnya kita butuh kepastian regulasi untuk menghitung komersial.
Ataupun keekonomisan dari investasi tersebut sebenarnya.
Pemerintah sendiri menargetkan di tahun 2025 nanti,
Bauran energi terbarukan ialah sebesar 23%.
Dan pada tahun 2060, Indonesia dapat sepenuhnya menggunakan energi terbarukan.
Untuk mewujudkan net zero emission.
Reza Siregar, Soni Sulistiono, Jakarta.